Pelaku pembunuhan ibu dan anak yang terjadi di Palembang, Sumatera Selatan.
Motif perbuatan pelaku lantaran sakit hati.
Gajinya tak dibayar penuh oleh suami korban.
Tak sampai 24 jam, polisi akhirnya berhasil menangkap Suganda.
Pelaku pembunuhan seorang ibu bernama Wasilah dan anaknya Farah.
Ini adalah video saat polisi masuk ke dalam sebuah rawa.
Untuk mencari barang bukti kejahatan yang dibuang pelaku.
Peristiwa yang terjadi di Palembang, Sumatera Selatan ini bermula dari rasa sakit hati Suganda.
Lantaran gajinya tak dibayar penuh oleh suami Wasilah, Anung.
Suganda yang merupakan karyawan Anung ini pun menargetkan untuk membunuh Anung di rumahnya.
Namun lantaran tak menemukan Anung, Suganda malah menyasar istri dan anak Anung dan membunuh mereka.
Motif utama daripada tindak pidana pembunuhan berencana ini adalah dendam.
Suami korban yang dilatar belakangi dengan permasalahan gaji.
Anung pun mengiringi pemakaman kedua korban dengan penuh kesedihan.
Ia tak menyangka Suganda mampu berbuat nekat hingga menghilangkan nyawa anggota keluarganya.
Ini sempat nelpon kakak, benar?
Anaknya yang korban ini.
Apa kalimatnya, Kak, di telepon itu, Kak?
Kini, Suganda harus menerima ganjaran setimpal.
Ia dijerat pasal pembunuhan berencana dan terancam hukuman mati.